Puluhan korban gempa Lombok yang mengalami patah tulang dirawat di Rumah Sakit Terapung KRI Suharso yang bersiaga 24 jam di Pelabuhan Carik, Lombok Utara.
Dan keberadaan KRI Suharso ini bagaikan oase bagi pengobatan pasien patah tulang akibat gempa Lombok Minggu malam lalu.
Hingga sepekan pasca gempa memporak-porandakan Lombok, warga korban gempa masih berdatangan ke KRI Suharso ini.
Kapal milik TNI AL ini telah bersiaga di Pelabuhan Carik sejak Selasa lalu.
Pasien korban gempa dengan masalah patah tulang dan membutuhkan tindakan operasi langsung dirujuk ke KRI Dr. Soeharto.
Nama Dr. Suharso diambil dari nama seorang dokter ahli ortopedi atau tulang yang berjasa menolong pejuang ataupun korban perang di era kemerdekaan.
Kapal 6 lantai ini seakan rumah sakit terapung yang mampu menampung puluhan pasien rawat inap.
Dengan fasilitas 5 ruang bedah dan 2 ruang rawat ini, KRI Dr. Suharso bersiaga memberikan pelayanan.
Bagi korban gempa. Setidaknya 10 dokter spesialis tulang dan 62 petugas medis disiapkan.
Meski demikian, banyaknya pasien sempat membuat petugas medis kewalahan.
Untuk kendala tentunya obat-obatan yang kita bawa kemarin, kita membawa dari Surabaya itu sekitar 30-an koli material kesehatan sudah menipis.
Tapi dengan komunikasi yang bagus dengan satgas yang ada di darat juga ada perbantuan dari Mataram kotanya.
Kemudian juga hari ini tadi ada kita heli kita juga siap untuk membawa, tadi barusan membawa kantong darah dari PMI di Rumah Sakit Umum di Mataram.
Di Rumah Sakit Terapung KRI Dr. Suharso ini, warga yang mengalami patah tulang dapat segera ditangani.
Dwi, bocah 5 tahun ini mengalami patah tulang tertimpa bangunan saat gempa Lombok.
Untungnya, bocah malang ini bisa segera ditangani RS Soeharto.
Dioperasi patah tulang paha.
Bagaimana Pak, sejak dirawat di sini jauh lebih baik kondisi? Iya.
Ya, jauh lebih baik. Kontrol juga tetap sampai 6 kali sehari dikontrol.
Belum lagi malamnya yang hari aja sampai 6 kali, belum lagi malamnya.
Terus perawatan terus.
Terus makanya kalau ada keluhan.
KRI Dr. Suharso sebelumnya telah bertugas memberikan pelayanan di Tsunami Aceh 2004 dan Gempa Padang 2006 silam.
Serta sejumlah kegiatan pelayanan kesehatan bagi warga di penjuru negeri.
Ini merupakan satu dari ruang rawat inap yang ada di Rumah Sakit Dr. Soeharto.
Rumah sakit kapal terapung yang bersandar di kawasan Lombok Utara.
Dari tempat ini sudah 80 orang pasien menjalani operasi ortopedi ataupun luka fraktur.
Seperti halnya patah tulang ataupun tindakan.
Tindakan medis urgent yang tidak bisa ditangani oleh rumah sakit daerah.
Ataupun posko-posko bantuan kesehatan yang ada di kawasan Lombok Utara maupun daerah sekitarnya.
Dan diharapkan dengan tindakan medis yang cepat,
Dengan keberadaan Rumah Sakit Terapung Dr. Suharso ini.
Mampu membantu warga korban gempa Lombok.
Untuk bisa mendapatkan pelayanan secara gratis.
Dan mendapatkan pelayanan kesehatan dengan sangat taktis.
Sehingga mereka diharapkan bisa kembali beraktivitas.
Seperti sedia kala.